Kebakaran yang terjadi di Lapas Kelas 1 Tangerang pada 8 September lalu menewaskan 44 orang.
Dan diduga terjadi karena adanya korsleting listrik.
Kebakaran di lapas bukan untuk pertama kalinya terjadi dan inilah dia.
Data kebakaran lapas yang terjadi di Indonesia selama 5 tahun terakhir.
Berdasarkan data yang sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ini ya dari 2017 hingga 2019.
Yang pertama, kita ke tahun 2017 terlebih dahulu.
Di mana terjadi kebakaran di lapas kelas 2A Jambi.
Tepatnya pada tanggal 1 Maret dan menyebabkan 7 orang terluka.
Sementara itu, selain itu ada juga 4 orang napi yang kabur.
Dan pihak berwenang menyebutkan bahwa kebakaran ini terjadi setelah napi narkoba merusuh.
Akibat menolak razia narkoba yang dilakukan oleh Kementerian Hukum dan HAM dan pihak kepolisian.
Di dalam lapas tersebut, napi
Kemudian membakar aula serbaguna, koperasi, dan juga gedung genset ya.
Jadi ini terjadi karena adanya kerusuhan. Kemudian kalau kita lihat kapasitasnya seperti apa?
Di Lapas kelas 2A Jambi ini jumlah napinya ada 1.431, sementara kapasitasnya hanya 417 orang.
Kebayang ya gimana umpel-umpelannya di dalam sana.
Selanjutnya, ini dia terjadi di tahun 2018, tepatnya pada 1 April.
2018 kebakaran terjadi di Lapas kelas 2A Banda Aceh.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, di mana penyebabnya ini nol, tidak ada korban jiwanya.
Penyebabnya masih sama, adanya kerusuhan warga binaan.
Jadi awalnya ini ada petugas yang hendak memindahkan 3 orang napi narkoba.
Dari Lapas kelas 2A Banda Aceh akan dipindahkan ke Lapas kelas 1 Tanjung Gusta Medan.
Namun ternyata napi lainnya yang ada di sana ini menolak tiga rekannya dipindahkan.
Kemudian melempari petugas dengan batu.
dan membakar lapas kelas dua a banda aceh
Di sana.
Kapasitasnya seperti apa?
Jadi jumlah napi yang ada di sana ada 400.
Sementara ada 380 kapasitas yang ada di sana.
Jadi kebayang ya gimana juga melebihi kapasitas yang ada.
Selanjutnya kita bergeser ke tahun 2019.
Setidaknya ada dua kebakaran yang terjadi di sana.
Pertama di Lapas kelas 3 Palu.
Ini merupakan lapas perempuan ya.
Lapas perempuan kelas 3 Palu.
Tidak ada korban jiwa dari kejadian yang terjadi pada 29 September 2019 ini.
Tetapi ada 46 yang kabur.
Dan 16 orang di antaranya akhirnya berhasil ditangkap dalam kurun waktu 2 hari.
Dan sisanya belum ketangkap ya.
Kebakaran ini juga diduga sengaja dilakukan oleh para napi yang ada di sana.
Jadi dia sengaja membakar agar bisa kabur.
Seperti apa atau bagaimana dengan jumlah napi yang ada di sana?
Ada 102 orang yang ada di sana.
sementara kapasitasnya adalah satu ratus enam puluh lima
Masih dari tahun 2019, tepatnya di 11 Mei.
Terjadi kebakaran di Rutan kelas 2B Siak.
Tidak ada korban jiwa dari kejadian ini.
Tetapi 31 napi ada yang kabur.
Akibat kejadian ini.
Kebakaran ini diduga terjadi karena kerusuhan napi.
Atau adanya kerusuhan dari warga binaan yang ada di sana.
Jadi awalnya ditemukan cairan yang diduga sabu di dalam blok lapas wanita.
Dan terjadi bentrok nih antara petugas dan juga napi yang ada di sana.
Lalu sejumlah ruangan akhirnya dibakar.
Jumlah napi yang ada di lapas atau rutan kelas 2B Siak adalah 140.
sementara kapasitasnya satu ratus dua puluh delapan
Lagi-lagi jumlahnya melebihi kapasitas.
kita bergeser ke tahun dua ribu dua puluh
Yang pertama ada Rutan kelas 2B Kabanjahe.
Terjadi kebakaran pada 12 Februari 2020.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran yang terjadi akibat kerusuhan api ini.
Ada jumlah napi yang ada di sana adalah 410.
93 orang.
Lagi-lagi over capacity ya.
Selanjutnya ada juga kebakaran yang terjadi pada 11 April 2020.
Tepatnya di lapas kelas 2A Manado.
Tidak ada korban jiwa dari kejadian ini.
Dan ini sama nih penyebabnya.
Sama yang dengan tahun 2020 lain, 12 Februari.
Akibat adanya kerusuhan warga binaan yang ada di sana.
Jadi sejumlah napi kasus narkoba ini mengamuk karena tidak mendapatkan potongan masa tahanan atau remisi.
Akibat pandemi COVID-19 yang berlangsung.
Jadi mereka akhirnya membakar sejumlah fasilitas yang ada.
Di mana napi ini jumlah napi yang ada di dalamnya adalah 292 orang.
padahal kapasitasnya empat ratus sembilan puluh
Dari 2020 ini yang baru saja terjadi.
Tepatnya di tahun 2020.
Kebakaran terjadi di Lapas Kelas 1 Tangerang.
Di mana petugas memperkirakan nih.
Kebakaran ini terjadi pada dini hari.
Tepatnya di Blok C2.
Yang berisi 122 napi.
Dan dipicu oleh hubungan arus pendek dari listrik.
Dan hingga Kamis sore, jumlah korban adalah 44 orang yang meninggal dunia.
Di mana sekitar 78 orang lainnya atau sekitar 80 orang lainnya juga terluka.
Dan napi-napi ini yang tewas ada 44 orang.
Ini akibat tidak bisa keluar dari sel.
Jadi kondisinya semua kamar sel terkunci.
Semua napi pun tidak sempat keluar.
Dan Lapas kelas 1 Tangerang ini memiliki kapasitas 600 orang.
Di mana sel ini diisi sebenarnya atau faktanya ada dua.
Jadi sudah berlipat ganda ya kapasitasnya yang ada di sana.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli juga menyatakan bahwa lapas kelas 1 Tangerang yang terbakar ini.
Evaluasi pun harus dilakukan agar peristiwa serupa tidak lagi terjadi.
Hingga menelan korban jiwa.